Iya, memang belusukan merupakan salah satu cara kampanye yang masih dinilai efektif termasuk juga oleh calon wakil presiden nomor urut 2, Sandiaga Uno.
Tidak heran maka Sandiaga Uno ini juga bisa melakukan belusukan hingga larut malam setiap hari.
Berikut laporan selengkapnya bersama tim CNN Indonesia.
Dianggap sebagai salah satu cara yang efektif untuk meraup suara pada pemilihan presiden 2019, termasuk Sandiaga Uno yang rela berpindah-pindah kota hingga provinsi dalam waktu yang singkat. Seperti kegiatan yang dimulai dari Jawa Tengah dan berakhir di Jawa
Pribadi yang diiringi 4 mobil pengawalan resmi dari penyelenggara pemilu.
Seperti rutinitasnya, Sandiaga Uno memulai hari dengan olahraga lari.
Bagi Sandi, olahraga merupakan salah satu cara yang menjaga stamina, khususnya menjelang debat calon wakil presiden 17 Maret mendatang.
Harus lari, maksudnya kan ini udah 1200 titik.
Kenapa nggak lebih milih istirahat aja sih, Pak?
Kan kita harus terus rajin berolahraga untuk menjaga kesehatan kita.
Dan kegiatan gaya hidup sehat ini promotif preventif adalah.
Salah satu upaya untuk menurunkan biaya kesehatan.
Selain untuk menjaga stamina, Sandiaga juga menjadikan olahraga sebagai cara untuk menyapa warga setempat.
Selain menyapa, Sandiaga juga memperbolehkan relawan untuk mengabadikan foto, termasuk saat dirinya sedang makan dan beristirahat.
Bapak kan banyak banget yang minta foto.
Terus Bapak pun makan diliatin sama warga.
Bapak nyaman gak sih Pak makan diliatin sama warga?
Bisa kenyang nggak sih Pak dilihatin sama warga begini?
Kenyang sih kenyang, tapi kan.
Nggak ngerasa kayak di akuarium nggak, Pak? Ya, pasti.
Tapi ini kan udah jadi satu konsekuensi kita masuk ke ranah publik.
Sebagai calon pejabat publik ya kita harus bisa menyesuaikan diri bahwa kita sekarang udah milik publik.
Mereka ingin foto, ingin pegang, ingin ikut makan sama-sama, ya harus kita layani semua sisi.
Karena kalau kita mau egois ya makan sendiri.
Terus sama teman-teman aja yang kita nyaman.
Tapi kan sekarang apalagi 47 hari lagi menuju 17 April, mereka ingin lebih dekat sama calon pemimpinnya.
Ya harus membiasakan diri untuk seperti ada di akuarium.
Untuk menyiasati padatnya agenda, Sandiaga biasanya menyempatkan diri untuk mengunjungi tempat wisata lokal seperti di Guci, Tegal, Jawa Tengah.
Ini dilakukan untuk relaksasi dan melihat pemandangan alam.
Belusukan Sandiaga biasa dimulai dengan dialog di rumah warga setempat.
Dan separuh waktu lagi biasa dihabiskan untuk menerima layanan foto bersama.
Hingga swafoto dari relawan Prabowo Sandiaga yang didominasi oleh kalangan emak-emak.
Tak jarang mereka menginginkan foto lebih dari satu kali dan tak sedikit yang segan untuk menarik baju hingga mencubit lengan Sandiaga.
Namun sepanjang perjalanan kampanye tak hanya sambutan baik yang diterima.
Penolakan kehadirannya pun kerap terjadi.
Seperti yang terjadi di Jawa Tengah.
Dalam setiap kampanye, mantan wakil gubernur DKI Jakarta ini tak menghabiskan waktu berjam-jam untuk berpidato.
Dia hanya melakukan pidato singkat.
Diiringi dengan nyanyian.
Baik itu lagu resmi Prabowo Sandi atau lagu nasional.
Dibandingkan berpidato dalam durasi yang lama, Sandiaga lebih memilih berpindah-pindah tempat dalam satu hari.
Bahkan Sandi bisa bergeser dari Jawa Tengah ke Jawa Barat pada hari yang sama.
Dalam 47 hari.
Pukul 19.00, Sandiaga Uno baru saja mendarat di Jawa Barat dan masih melakukan titik kedua blusukan terakhir.
Nggak sejahtera bersama Prabowo Sandi.
Waktu berlalu dengan cepat dalam satu hari.
Kandidat calon presiden berkeliling menjawab harapan dengan sejumlah janji.
Pak, saya sejujurnya saya dan kameramen saya Devi agak kelelahan ngikutin Bapak hari ini. Lelah.
Saung Datang sebagai paslon dan juga warga negara Indonesia seperti apa, Pak?
Harapan saya ingin menyuarakan aspirasi masyarakat untuk menghadirkan satu perubahan agar mereka bisa mendapatkan penghidupan yang lebih baik, kesejahteraan, juga lapangan kerja.
Dan mereka bisa menjadi harapan kita semua kan Indonesia adil makmur.
Hang on ya, Pak.
Aspasia, Devi Fitriani, Jawa Barat.